Wanita berstatus positif COVID-19 ini terlibat perdebatan dengan seorang warga pada Selasa sore kemarin di kawasan Kebon Baru, Tebet, Jakarta Selatan.
Ibu parubaya yang seharusnya menjalani isolasi mandiri di dalam rumah tersebut nekat keluar rumah.
Ia pun menolak saat warga mengajaknya pulang dengan alasan mencari sang suami.
Butuh waktu 4 jam untuk membujuk ibu tersebut agar mau kembali ke rumah.
Wanita berstatus positif COVID-19 itu pun akhirnya dijemput tim medis untuk menjalani isolasi di Rumah Sakit Duren Sawit, Jakarta Timur.
Jadi pasien ini ada yang bilang kabur, ada yang bilang dia pulang gitu.
Setelah itu dari RSCM telepon ke Puskesmas Tebet.
Puskesmas Tebet, kondisikan ke.
Pak RW, saya sendiri laporan dari Pak Iqbal dari Puskesmas Tebet.
Saya dengan warga, dengan RT 1 sampai 9, RW 8 membantu dalam evakuasi.
Ibu 54 tahun tersebut sebelumnya telah memeriksakan diri ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo bersama suami.
Dari hasil pemeriksaan diketahui ia positif COVID-19 dan harus menjalani isolasi.
Akibat peristiwa ini, dua rukun warga yang berdekatan dengan rumah pasien, yaitu RW 8 dan 9,
Kelurahan Kebon Baru, Jakarta Selatan, diminta melakukan karantina mandiri oleh pemuka masyarakat setempat.
Budi Tanjung, Jakarta.